Presiden menegur menteri yang tidak menjelaskan alasan konkret kepada masyarakat.
Terkait kenaikan harga minyak goreng dan BBM Pertamax.
Bahkan Presiden juga menyindir komunikasi yang buruk.
Mengindikasikan kementerian tersebut tidak bekerja dengan sungguh-sungguh.
Presiden RI Joko Widodo menjelaskan kenaikan sejumlah harga komoditas.
Disebabkan kondisi ekonomi global yang sedang bergejolak akibat inflasi.
Turut mempengaruhi kondisi inflasi di dalam negeri.
Presiden juga meminta kepada jajarannya untuk merumuskan berbagai kebijakan secara tepat.
Tidak ada komunikasi, harga minyak goreng sudah 4 bulan.
Tidak ada penjelasan apa-apa kenapa ini terjadi.
Di Semarang, Gubernur
Jawa Tengah Ganjar Pranowo menegur salah satu petinggi perusahaan distributor minyak goreng.
Karena menemukan keterlambatan distribusi stok minyak goreng curah.
Saat melakukan sidak ke Pelabuhan Tanjung Emas Semarang pada hari Selasa.
Ia meminta agar pihak distributor agar segera memastikan kedatangan dan stok minyak goreng curah.
Kalau ini kita bisa pastikan semua just in time, semuanya sesuai.
Maka harapan kita masyarakat akan mendapatkan kepastian.
Ya, minyak goreng yang harga subsidi itu ada 14.000, yang terima siapa-siapa mereka tahu semuanya.
Ganjar mengatakan persoalan minyak goreng di bulan Ramadan ini harus selesai tepat waktu.
Tim Liputan CNN Indonesia.